Aku mau menghilang ya.
Kuping kanan lu kena nih.
Aduh.
Tadi disiram emang bener disuruh mak.
Tapi pas Mehmet ambil airnya bening.
Kenapa pas nyiram airnya butek ya?
Ini tandanya si Tohir diazab.
Baru di dunia aja udah diazab.
Apalagi di akhirat lu.
Makanya jangan jahat jadi orang lu.
Lanjutin lagi.
Gak ada yang menang, gak ada yang kalah.
Kudu ada yang menang, kudu ada yang kalah.
Kalau nggak ada yang menang,
Jangan, jangan. Waduh. Ah.
Biar kata kecil.
Belum tahu mamang gua lo.
Udah.
Ayo, Tong, konsentrasi, Tong.
Jangan malu-maluin gue ya.
Aduh, Mang, pakai kalah lagi ah. Tahu. Eh, Tong, lu dorong gue? Enggak, orang Kong yang jatuh sendiri. Ah, terus siapa yang dorong gue? Tulang kong kali, letoy.
Mohon maaf, yoyonya dua berapa ya? Maaf, saya Bandar Gimbot.
Perbuatan harus seimbang, jangan sombong jadi manusia. Nih si Atong nih, calon atlet lari.
Jarak jauh. Kemarin dia lari 3 bulan nggak pulang-pulang dari rumah. Itu namanya diusir maknya. Aduh, ini supporter.
Gua lihat tadi pas gue jatuh lu yang ngakak paling kenceng lu. Ya maaf, Kong. Bukan dia aja, gue juga ngakak. Emang kita
Bukan ngetawain, cuman kita emang senang aja ngeliat lo jatuh. Diam lu. Bang Tuyul ngapain di situ?
Ngapain sih? Udah tahu lagi naik kuda-kudain.
Oke, Mak. Oke, pertandingan sekarang Memet lawan Dulo.
Ayo dulu, keluarin tenaga lo. Air tanpa asap.
1, 2, 3. Iya, nggak kena. Aduh. Mat, jangan lupa.
Maaf ya, Bang.
Oke, Mehmet masih juara bertahan.
Sekarang Memet lawan Andro.
Met, lu menang, Met.
Lawan si rambut brokoli, Met.
Kalau perlu lu cemilin makan pakai nasi, Met.
Memet kuda sih, ayo Met.
Babe yakin lu pasti menang.
Ah, tenang tuan bos.
Sesuai janji Bang Uyel tadi.
Bang Yul akan menangkan keluarganya Tuan Bos.
Iya aja dah.
Jangan gitu, Bang.
Iya.
Kata Bapak Tebe.
Orang Islam tuh gak boleh curang.
Aku mau menghilang ya.
Tuh.
Met, keluarin dong.
Oke, sekarang Akila lawan dulu.
Dalam satu keluarga.
Satu atap lima keluarga, semuanya sayang emak. Emak.
Satu atap lima keluarga. Ayo, Bang. Sayang. Papi, jangan anu. Aku nggak tahu. Mana? Aduh, aduh, Satu atap lima keluarga. Yeay.
Semuanya sayang emak.
Roman-romannya aku lemas.
Tak berdaya nih.
Nangkap tuyul tapi nggak dapat dapat.
Lu lagi, lu lagi, lu lagi.
Aku tidak akan bosan-bosan menangkap kamu.
Tahan-tahan mulu.
Emosinya belum turun nih. Tar dulu,
Aku mau bertanya lagi kepada kamu.
Ini bambunya asli gitu.
Ini bambu asli.
Kayak di pos ronda ya.
Iya, asli itu.
Hati lelah lagi, guys.
Aku mau nawarkan kamu minuman susu.
Aku juga pingin.
Susunya ada di lembabu kuning ini.
Kalau kamu masuk, kamu tinggal menikmatinya, bisa minum.
Jadi selama ini bambu ini buat ngurung Bang Yul.
Balikin itu bambu kuning aku.
eh sepeda orang
Aduh, Lama. Sepeda orang. Jalan aja yuk. Enggak apa-apa.
Minjem sebentaran.
Iya, tenang aja, ntar gue ke sana ya.
Kita tiktokan Memet kuda sih.
Sepeda jalan sendiri.
Mendarat dengan selamat.
Be, ngagetin aja lu.
Sepeda orang main bawa-bawa aja.
Be, siapa yang bawa sepeda?
Tadi Bang Ian ngeliat sepeda ini.
Ngeluncur sendiri dari sono.
Nyungsep di sini, Be.
Be, jangan-jangan.
Ini sepeda ada hantunya, Be.
Bukan hantu, Bang.
Jangan bercanda deh.
Kenapa sih jagoan-jagoan emak? Mak!
Ini, Mak, tadi Ian ngeliat sepeda jalan sendiri, Mak.
Jangan-jangan di sepeda ada hantunya.
Makanya banyak berzikir.
Nah, apa jangan-jangan setannya anak eh enggak.
Mak bisa lucu aja kayak Lulu Jakaria.
Malah pada bercanda lagi.
Ini yang lagi ketakutan ini.
Ini sepeda jalan sendiri.
Cepetan masuk deh makannya.
Sepeda orang jangan dibawa-bawa.
Balikin sono.
Bang Yul, Bang Yul.
Bang Ian.
Be juga Bang Ian.
Cuma ini dalam hati.
Ah, Bang Yan aja budek.
Jangan-jangan ini ada hantunya, Be.
Dibilang ada tuyul tuh.
Kalau nggak percaya, Temi mau masuk.
Udah mau masuk.
Tuh, kayak begitu jalannya sendiri.
Mendingan lewat sini aja dah ah.
Itu tuyul bakalan keluar dari rumah.
Aku dengan mudahnya.
Astagfirullahaladzim. Kok tangannya gede banget ya?
Aladin tuh punya peliharaan kecil.
Tuh, kan punya piaraan.
Ini pasti Aladin.
Yang waktu masih kecil.
Aku sering kejar.
Abang ke sini mau ngapain sih?
Kali dibilang penculik.
Minggir.
Aduh ya Allah.
Itu orang.
Muter-muter nih.
Masa mamang lu dipanggil penculik?
Itu di belakang kalian berdua.
Oh, dia penculiknya.
Mau ke mana? Mau ke mana? Ayo.
Entar dulu dong.
Ane bukan penculik.
Nangkap aneh jangan begini caranya dong.
Ane kan udah tua.
Udah tulangannya pada.
Kayaknya banyak lipetan.
cara nangkepnya begini
Nih, tangan ente yang kiri.
Yang budaknya.
Yang ini ke sini.
lepas sini dulu
Nih, tangan ente nih.
Terus ini gimana nih?
Ente pegang ke sini. Oh. Aneh.
Tangkap itu pencurinya ya.
Mau
Ya, ayo lo.
Eh, ngapain pada pelukan?
Met, lu di mana?
Perasaan tadi gue di depan lo.
Ya kabur deh tuh penculiknya.